Belanjaannya banyak banget, Pak. Pasti mau ke tempat Non Jessica ya, Pak? Oh enggak, bukan. Kita ke
Tempat lain aja. Coba tolong dicek handphone kamu itu, saya kirim mapnya. Yuk jalan. Baik, Pak. Hey.
Udah cantik anak papa nih. Ya dong. Oh iya, Pak, aku boleh nggak?
Gimana, Ma? Mau nggak? Boleh aja. Kita main kantor papa ya.
Temenin Rena. Yaudah kalau gitu kita ke kantor papa, Oma temenin. Tapi kita mesti ganti baju dulu ya. Yang.
Keren, yang cakep, yang rapi, ya, karena kantor papa. Oke, Ya. Ya, siap-siap dulu sama Mama. Siap-siap dulu ya. Ayo. Yuk. Ini tas kamu.
Kemarin ketinggalan di ruang meeting.
Duh, Mas Randy kok malah diem sih? Katanya tadi mau ngomong.
Kamu gak apa-apa? Gak apa-apa. Mas Randy nih ya, suka nggak jelas deh. Mending gue pergi aja deh, daripada dia.
Ya udah, cuma mau balikin tas doang kan?
Gak ada yang mau diomongin lagi?
Aku pergi ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Bisa duduk lagi?
Aku kan dari tadi udah nungguin kamu ngomong.
Waktu itu pas saya datang ke rumah kamu.
Karena disuruh Pak Al.
Saya juga sebenarnya peduli sama kamu.
Kamu jangan hindarin saya.
Yaudah mungkin.
Saya permisi ya.
Mas Randy peduli sama gue.
Dan dia gak tenang kalau gue menghindar.
Aku tuh seneng banget tau dikasih kado papa itu.
Tapi aku tuh gak habis pikir loh.
Kenapa Papa ada ide untuk bikin foto?
Ngedit foto muka aku sama muka mama.
Ya karena papa mau kamu punya foto bareng bareng sama mama kamu.
Ngeliat kamu senang begini.
Dan papa juga yakin.
Kamu pasti akan senang dengan apa yang mau Papa kasih lihat.

apa yang mau papa kasih lihat

Ih, papa udah mulai rahasia.
apa sih pa

Mas Randy balas chat aku gak ya?

Di chat harus bales.
Ya.
Oke, selamat bekerja ya.
oke selamat bekerja ya
Akhirnya dibales juga sama Mas Randy.

Berarti mulai sekarang aku gak harus nunggu lama-lama lagi.
Buat nungguin balasan dia.
Saya memang harus belajar mengunggah hati saya lagi.
Ren, saya sebentar lagi mau berangkat ke kantor.
Saya butuh pengawalan ya.
Saya terus yang jadi sasaran.
Jadi kamu bisa ke rumah saya dulu.
Sekarang juga saya ke sana, Pak.
Terima kasih banyak, Ren.
hati hati ya jangan sampai rusak ya
Belanjaannya banyak banget, Pak.
Pasti mau ke tempat Non Jessica ya, Pak?
Oh enggak, bukan. Kita ke tempat lain aja.
Coba tolong dicek handphone kamu itu.
Udah cantik anak papa nih.
Aku boleh nggak bawain tas kerjanya papa?
Kan tuh lihat, besar dan berat.
Waduh, cucu oma pinter sekali.
Soalnya Oma, hari ini aku kan kantor papa.
Dan aku jadi asistennya papa.
Oh, jadi asistennya papa pinter ya cucu oma. Ah.
Aduh, asisten papa cantik sekali sih.
Papa gak punya asisten secantik kamu loh.
Oke, sekarang kita berangkat.
Siap, Ibu Asisten.
Perut gua mules, Boim.
Oke guys, guys, kalau begitu Uya izin ke toilet dulu ya.
Iya, Pak. Iya.
Nanti saya akan kirim uangnya ya, Pak.
Buat beli obat.
yang sehat ya pak
pak ikan dua tangan
Sedang ke kamar mandi, Pak.
apa yang terjadi
Ada apa? Kamu kenapa?
Saya barusan dapat telepon dari bapak saya.
Dan katanya kalau ingin.
Harus dibawa ke Jakarta.
Nggak cukup pakai obat warung aja, Bu.
Yaudah, bawa bapak kamu ke Jakarta.
Nggak ada biayanya, Bu.
Boim, kamu cari pengobatan yang terbaik.
Ibu jangan bercanda dong ah.
Apa saya kelihatan bercanda?
Lakukan yang terbaik buat papa kamu.